Tak hanya tersangka baru, saudara, polisi juga mengungkap motif pelaku membunuh korban di dalam kamar hotel di kawasan Bandung, Jawa Barat.
Berdasarkan hasil penyelidikan polisi, ada dua motif yang menjadi latar belakang pelaku membunuh korban.
Yakni karena marah, korban meminta dinikahi serta ingin menguasai harta korban.
Menurut rencana, pelaku hendak melangsungkan resepsi pernikahan di Palembang pada 5 Mei mendatang.
Motif daripada tersangka melakukan pembunuhan ini disebabkan karena tersangka tidak terima.
Ataupun tersinggung dengan perkataan korban yang meminta pertanggungjawaban.
Untuk dinikahin, sehingga membuat tersangka sakit hati dan melakukan pembunuhan.
Di samping itu juga ada motif ekonomi yang mana tersangka ini mengambil uang korban.
Suami korban pembunuhan yang jasadnya disimpan dalam koper ini tak lagi dicurigai sebagai dalang pembunuhan sang istri.
Ganda mengakui jika memang hubungannya dengan istri tak harmonis.
Namun, tak terbesit dari Ganda melakukan hal keji.
Curigaan opini itu menyudutkan saya, dan saya bangga, dan saya bangga sekali.
Anak saya dua tetap dalam pendirian.
Buat saya bukan pelakunya.
Saya pengganti mamahnya, keluarga juga kan masih ada.
Semua saudara akhirnya kan udah tahu bahwa si pelaku itu, jadi akhirnya semua tuduhan itu gugur.
Pelaku tak lain adalah Ahmad Arif Ridwan yang merupakan rekan kerja korban di perusahaan industri makanan dan minuman.
Dari hasil penyelidikan polisi terungkap, pelaku dan tersangka berasal dari perusahaan yang sama.
Pelaku merupakan auditor di kantor pusat daerah Tangerang, sedangkan korban merupakan kasir perusahaan di Bandung, Jawa Barat.
Kemudian secara terpisah, korban dan tersangka meninggalkan PT Kobe.
Setelah itu di luar PT Kobe.
Tidak jauh jarak dari PT Kobe, mereka bertemu.
Menaiki, mengendarai kendaraan roda 2 milik korban.
Selain menghabisi nyawa korban, tersangka mengambil uang perusahaan 43 juta rupiah yang dibawa korban.
Uang dipakai untuk memuluskan rencana pelaku.
Sebagian dititipkan ke ibu pelaku.
Karena tersangka sudah memakai, yaitu menyewa Grab, membayar hotel.
Membeli koper dua kali karena koper pertama tidak muat.
Koper kedua yang baru muat yang besar, seperti itu.
Setelah itu beli tiket pesawat, habis itu mentransfer ke ibunya dan lain-lain.
Jadi total uang yang bisa kita sita itu hanya 36 juta.
Akibat perbuatannya, kedua tersangka dijerat pasal pembunuhan dan pencurian dengan kekerasan.
Polisi belum menemukan unsur perencanaan dalam kasus pembunuhan ini.
Saudara, lalu bagaimana akhirnya kasus ini terungkap?
Kami telah terhubung dengan jurnalis Kompas TV Fida Alatas di Bandung, Jawa Barat.
Fida, keluarga sempat bertemu dengan tersangka saat mencari korban.
Apakah yang saat itu disampaikan sehingga memberi kesan suami justru sebagai pelaku pembunuhan?
Hari ini pasca kepolisian atau pihak kepolisian ini telah menetapkan tersangka baru.
Di mana dalam kasus ini akhirnya tidak hanya satu tersangka yang ditetapkan.
Namun juga adik dari tersangka.
Yang perannya ini adalah membantu proses pembuangan jenazah korban di Bekasi.
Jian dan juga saudara, kami tadi sempat juga menemui keluarga dari korban dan juga meminta respons dari keluarga korban.
Memang kalau kami lihat langsung kondisi dari keluarga korban.
Tadi kami bertemu dengan suami korban dan juga sempat mengontak begitu ya sepupu dari korban.
Keduanya ini memang bisa dibilang.
Namun ada beberapa hal yang tadi sempat disampaikan oleh suami korban.
Dan juga sebelumnya kami juga sempat mewawancarai sepupu korban.
Di mana tentunya keluarga dari korban ini meminta atau berharap para tersangka atau kedua pelaku ini dapat dihukum dengan hukuman seberat-beratnya dan juga seadil-adilnya.
Betul juga Jihan dan juga saudara.
Pasca penetapan dua tersangka dalam kasus ini di
Suami korban mengaku lega begitu ya, Jian dan juga saudara.
Karena memang sebelumnya Jihan, ini ada opini yang menggiring seolah-olah suami dari korban inilah yang kemudian melakukan pembunuhan.
Betul tadi Jian dan juga saudara, memang kalau dari keterangan dari sang suami, hubungannya dengan sang istri ini memang tidak harmonis.
Memang sang suami pun mengaku tidak sampai hati jika harus melakukan hal keji seperti pembunuhan tersebut.

dan tadi opini publik yang saat ini terjadi begitu ya di masyarakat dan bahkan anche seputar keluarga dari korban bahwa sang suami adalah pelaku dari pembunuhan korban wanita dalam koper
Dan juga bahkan di seputar keluarga dari korban bahwa sang suami adalah pelaku dari pembunuhan.

Dari pelaku yang sebelumnya seolah-olah menggiring opini, Jihan dan juga saudara, kepada keluarga korban bahwa korban menghilang karena adanya permasalahan keluarga.
Kronologinya, Jihan dan juga saudara, diketahui saat korban menghilang selama beberapa waktu begitu ya, pihak keluarga ini mencari korban dan menemui pelaku begitu.
Itulah yang membuat akhirnya pihak keluarga dari korban ini sempat berpikir bahwa hilangnya korban ini ada hubungannya dengan
Dan berdasarkan keterangan dari pihak kepolisian, bahkan setelah pelaku atau kedua pelaku ini melakukan pembunuhan begitu ya, selesai.
Melakukan pembunuhan dan juga membuang jenazah korban di kawasan Bekasi.
Kedua pelaku ini sempat kembali ke Bandung lagi dan juga tetap masuk kerja, masuk kantor dengan kemudian bekerja seperti biasa.
Dan ini juga yang tadi sempat kami bahas dengan suami korban yang juga digarisbawahi oleh suami korban.
Ia berharap bahwa pihak kepolisian ini bisa menyelidiki sedalam-dalamnya karena pelaku ini merupakan auditor yang notabene adalah orang pintar begitu, Jan dan juga saudara.
Berdasarkan keterangan dari suami korban. Demikian, Jihan.
Ya, Fida, terkait dengan motif tadi juga sudah disampaikan ada dua faktor yang menjadi motif dari pembunuhan ini, yaitu karena marah dan juga karena ingin menguasai harta korban. Seperti itu ya, Fida.
Betul Jihan, berdasarkan keterangan yang diberikan dari pihak kepolisian di Polda Metro Jaya di konferensi pers yang hari ini dilakukan.
Dan juga selain itu, Jihan dan juga saudara,
Polisi juga masih mendalami apakah kemudian adanya hubungan asmara begitu ya antara pelaku dan juga korban.
Baik, polisi masih terus mendalami terkait kasus pembunuhan ini.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Vida Alatas dari Bandung, Jawa Barat.